Dan untuk mengetahui situasi terkini dan penanganan pandemi pneumonia di kota Wuhan, Tiongkok, melalui sambungan telepon kami sudah terhubung dengan Siti Mawadah.
Siti merupakan warga negara Indonesia di kota Wuhan, Tiongkok. Selamat siang, Siti.
Bagaimana hingga saat ini pemerintah setempat menyikapi keputusan penutupan akses transportasi di kota Wuhan dan bagaimana pihak KBRI di sana menanggapi wabah ini?
Pemerintah Tiongkok sangat antisipasi terhadap penyakit ini. Mereka sekarang ini situasi di sini kalau misalkan orang luar yang mau masuk ke Wuhan dan orang Wuhan yang mau keluar itu sudah diblok. Artinya kita ini tidak boleh lagi keluar dan masuk ke kota Wuhan.
Untuk transportasi seperti pesawat, kereta api, metro.
Sekarang ini sudah diberhentikan mulai hari ini dan orang-orang yang ingin berpergian itu tiket-tiketnya itu akan direfund kembali dan uangnya itu akan dikembalikan tanpa ada denda ataupun sebagainya.
Baik, Siti, apakah sampai saat ini pemerintah setempat sudah melakukan pengecekan kesehatan begitu kepada para warga yang berada di kota Wuhan untuk mengantisipasi virus ini tidak melebar?
Untuk saat ini belum ada.
Cuman sudah ada himbauan kepada seluruh yang tinggal di Kota Wuhan agar tidak keluar ke tempat umum seperti ke pasar ataupun ke tempat-tempat yang ramai orang.
Dan juga kita ini dihimbau untuk memakai masker.
Karena di sini.
Sangat mudah terjangkit penyakit ini.
Apakah ini termasuk Anda, Siti, warga negara Indonesia yang juga disarankan untuk tetap di kota Wuhan?
Dan kemudian apabila tadi Anda mengatakan warga tidak boleh pergian ke tempat umum disarankan begitu, bagaimana untuk roda perekonomian di sana, aktivitas warga sehari-hari, sekolah, dan juga tadi ada katan pasar?
Apakah ini berjalan dengan normal?
Kebetulan ini sedang libur.
Libur musim dinginnya.
Jadi kita ini lagi musim libur.
Bulan Februari sekitar ada yang mulai tanggal
Pokoknya dalam bulan Februari itu kuliah mulai aktif.
Akan tetapi karena sedang terjadi virus ini, virus pneumonia ini,
Jadi bukan dari setiap kampung itu akan ditunda perkuliahannya.
Cuma saya belum dapat informasi yang apakah ini benar akan ditunda, diperlambat perkuliahan atau bagaimana itu.
Infonya masih belum jelas.
Akan tetapi sekarang ini kita mahasiswa.
Indonesia yang di Wuhan ini.
Kita tidak berani untuk.

karena ini kan sedang in lag
Kami pun di sini sudah mempersiapkan makanan-makanan untuk persediaan. Karena ini.
Kan sedang Imlek. Jadi biasanya kalau Imlek itu ataupun itu bakalan tuh biasanya dalam seminggu, tapi dengan adanya juga wabah penyakit ini.
Jadi dihimbau kepada kami semua.
Persediaan makanan itu harus di stok terus.
Jadi WNI ataupun warga Tiongkok di sana ini semua sudah mengantisipasi dan mempersiapkan logistik begitu.
Untuk tidak keluar rumah terlebih dahulu.
Tapi seperti Anda yang katakan, Siti,
Ini sebentar lagi kita akan menanti perayaan Tahun Baru Cina atau Imlek.
Begitu, bagaimana semangat warga kota Wuhan di sana dengan adanya wabah virus corona ini?
Kalau kita tahu juga momen Imlek ini adalah momen mudik massal begitu bagi warga kota.
Bagi warga di Tiongkok? Ya, seperti yang kita ketahui, karena adanya wabah ini, mereka itu tidak bisa transportasi ke, kan biasanya kalau
Misalkan Imlek mereka itu kan pulang ke kampung berkumpul bersama keluarga.
Tetapi karena adanya wabah ini, mereka itu tidak bisa melanjutkan transportasi mereka untuk bertemu dengan keluarga mereka.
Mereka harus menetap di kota Wuhan ini karena nggak ada pilihan lain.
Sebagaimana saya tadi pagi itu.
Saya berada di kampus teman.
Kampus depan apa.
Karena dihimbaukan di kampus itu tidak boleh ada mahasiswa lain yang masuk ke kampus itu.
Akhirnya saya harus kembali lagi ke kampus saya.
Dan itu pun transportasi tidak apa.
Seperti metro itu sudah ditutup mulai hari ini jam 10 pagi.
Jadi terpaksa saya itu harus naik taksi pulang ke kampung saya sendiri.
Siti, ini artinya seperti perjalanan bus antar kota,
Kemudian kereta yang menuju luar kota Wuhan.
Dan juga mungkin masyarakat yang ingin menuju ke bandara.
Ini aksesnya benar-benar terisolasi atau ditutup oleh pemerintah untuk sementara waktu untuk mengantisipasi agar wabah virus corona ini tidak menyebar, begitu?
Iya, benar sekali.
Kalau misalkan orang yang dari kota luar, dari kota Wuhan.
Keluar itu tidak boleh.
Dan juga dari luar kota mau menuju ke dalam kota Wuhan itu juga tidak boleh.
Akan tetapi kalau misalkan posisi kita di luar kota Wuhan,
Misalkan dari Beijing.
Keluar ke Indonesia itu dibolehkan.
Akan tetapi seperti saya ini yang posisinya di kota Wuhan.
Balik ke Indonesia itu tidak dibolehkan.
Jadi itu pun yang menjadi imbauan dari KBRI Indonesia di sana, Siti.
Kalau himbauan dari KBRI di Indonesia itu.
Kita di sini sebagai mahasiswa disuruh tenang, jangan panik.
Dan juga tindakan yang diambil dari KBRI itu.
Mereka sedang mendata seluruh mahasiswa yang ada di kota Wuhan.
Jadi mahasiswa di Kota Wuhan itu ada di 14 kampus.
Dan mereka juga nantinya jikalau awal bulan Februari penyakit ini masih berbahaya.
Dan berita-berita ini masih mencuat.
Jadi tindakan yang dilakukan oleh KBRI yaitu meminta izin.
Meminta izin di setiap kampus, mereka akan mengirimkan surat izin.
Dan kami itu dibolehkan pulang ke Indonesia.
Setahu Anda ada berapa jumlah warga negara Indonesia termasuk mahasiswa di kota Wuhan, Siti?
Dan sebagian itu ini kan lagi musim libur winter.
Jadi sebagiannya itu sudah pulang ke Indonesia dan sebagian lagi menetap di luar.
Siti, selain isolasi warga tidak boleh keluar dari kota Wuhan,
Apakah ada semacam suplemen vitamin misalnya ataupun asupan asupan kesehatan lain yang diberikan oleh
Dibagikan oleh KBRI ataupun pemerintah Tiongkok begitu agar masyarakat ini kekebalan tubuhnya kuat terhadap virus ini.
Apakah sudah ada sih?
Saat ini belum. Saat ini kita hanya dihimbaukan untuk tidak keluar ke tempat.
Umum, habis itu kita disuruh memakai masker.

Seperti N19 itu yang agak tebal dan kita itu tidak mudah terinfeksi sama virus.
Kemudian kita itu disuruh untuk sering-sering mencuci tangan.
Karena seperti itu tidak ada, seperti ada.
Penyuntikan vaksin ataupun pemberian vitamin itu belum dilakukan.
Jadi apakah ada informasi kapan kira-kira hal tersebut bisa dilakukan?
Dan hingga saat ini Siti, kalau tadi Anda mengatakan bahwa belum ada langkah-langkah seperti itu,
Kemudian bagaimana akses logistik masyarakat begitu ya dari luar kota yang mungkin harus didatangkan ke kota.
Dan juga suplai-suplai makanan tersebut yang tidak bisa ditemukan di dalam kota.
Bagaimana bisa mendapatkannya?
Biasanya kami langsung berbelanja di supermarket.
Jadi ini berhubung ini mau Imlek, tanggal 25 kalau nggak salah puncak Imlek itu.
Jadi kita ini harus menstok makanan sebanyak mungkin.
Sesuai dengan persediaan kita.
Sampai kapan, Siti, kira-kira Anda bisa memberikan informasi kepada kami?
Sampai kapan kira-kira mungkin warga bisa keluar dari kota Wuhan?
Apakah sudah ada informasi?
Saat ini masih belum ada informasi bahwa kami boleh aman untuk keluar dari kota Wuhan.
Belum ada informasi.
Malah mulai hari ini itu sudah semua transportasi ke Wuhan ataupun keluar Wuhan itu sudah diisolasi.
Bagaimana Anda bisa menceritakan kepada kami, Siti, tentang kekhawatiran warga di dalam kota di sana?
Apa yang kira-kira menjadi kekhawatiran antisipasi warga di sana?
Kekhawatirannya ini kan virus fenomenal.
Virus yang sangat membahayakan dan mematikan.
Jadi di sini kita itu belum ditemukan penyebabnya apa dan bagaimana cara mengatasi.
Ataupun obat yang bisa mengatasi virus ini.
Jadi menurut berita yang kami dapatkan itu ada 17 orang yang sudah meninggal dan ada 500 orang lebih yang sudah terinfeksi.
Itu menurut berita yang sudah saya dapatkan.
Jadi dengan ada berita itu kan sangat mengkhawatirkan dan membuat kami panik di sini.
Transportasi untuk keluar kota Wuhan pun kita tidak dibolehkan lagi.
Akhirnya kami ini harus menetap di kamar untuk menjaga kesehatan dan aman dari virus ini.
Itu yang bisa kami lakukan.
Artinya kalau Anda katakan ini musim Imlek, mahasiswa yang sedang libur panjang begitu ya menjelang perayaan Tahun Baru Imlek biasanya di situ termasuk mahasiswa Indonesia.
Ini tidak bisa melakukan perjalanan pulang ke kampung halamannya, begitu ya Siti? Tidak.
Saya sendiri kepingin pulang, tapi karena sudah diisolasi, ya tidak bisa lagi. Kecuali ada informasi dibolehkan lagi.
Tapi sepertinya ini akan membutuhkan waktu yang lama.
Siti, jaga kesehatan Anda dan terus berkoordinasi, berkomunikasi dengan KBRI dan pihak otoritas setempat begitu tentang bagaimana penanganan virus ini. Kami harapkan bisa segera teratasi pencegahannya.

Kami ucapkan terima kasih Siti sudah bergabung bersama kami, Siti Mawadah, warga negara Indonesia yang saat ini berada di Wuhan, Tiongkok.
Selamat siang, Siti.